Sementara itu, Kepala Divisi Hubungan Masyarakat Mabes Polri Inspektur Jenderal Polisi Boy Rafli Amar.
Menyatakan bahwa pihaknya telah memeriksa 5 saksi terkait kasus dugaan penistaan agama yang dilakukan oleh Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama.
Kelima saksi tersebut antara lain warga Kepulauan Seribu yang hadir saat pernyataan gubernur menyampaikan pernyataannya terkait surat Al-Maidah ayat 51.
Barreskrim Mabes Polri juga sedang melakukan penelitian forensik terhadap video yang diunggah ke media sosial.
Sedangkan pemeriksaan terhadap terlapor yakni Ahok belum dilakukan karena masih dalam pengumpulan bukti.
Sekitar 5 saksi ya, pemeriksaan terhadap saksi-saksi yang sedang berjalan, termasuk juga mendapatkan rekaman video berkaitan dengan apa yang disampaikan oleh gubernur. Jadi kalau ada hasutan, ajakan, dan atau katakanlah pernyataan-pernyataan orang-orang tertentu yang mengatakan itu tidak ditangani dan sebagainya, itu ada sesuatu yang tidak benar.